Dan di hari yang sama dengan pemakaman pimpinan Mujahidin Indonesia Timur,
Santoso alias Abu Wardah, Satuan Tugas Operasi Tinombala 2016.
Menangkap Jumiatin alias Umi Delima.
Umi Delima dan sejumlah pengikut Santoso lolos saat Ketua Mujahidin Indonesia Timur itu ditembak mati pada 18 Juli yang lalu.
Hari Sabtu, Umi Delima telah berada di pos komando taktis operasi Tinombala di Poso Pesisir Utara.
Rencananya Umi Delima akan segera dibawa ke kepolisian daerah Sulawesi Tengah untuk dimintai keterangan.
Istri kedua Santoso itu selama ini menyertai Santoso dalam persembunyiannya di Gunung Biru, Poso Pesisir, dan Lembah Napu.
Sabtu siang usai pemakaman Santoso alias Abu Wardah di Dusun Landangan Desa Lantojaya,
Kecamatan Poso Pesisir Utara, Kabupaten Poso.
Satuan Tugas Operasi Tinombala 2016 menyampaikan pernyataan resmi.
Atas penangkapan.
Jumiatin alias Umi Delima. Perempuan asal Bima, Nusa Tenggara Barat ini diketahui menjadi istri kedua Santoso.
Umi Delima ditangkap di wilayah Tambarana Poso, pesisir utara, Sabtu pagi ketika hendak turun kampung mencari makan.
Sebelumnya tersiar kabar Umi Delima akan menyerahkan diri bersama istri Basri alias Bagong dan istri Ali Kalora alias Barok.
Satgas juga memperlihatkan sejumlah barang bukti yang didapat saat kontak senjata yang menewaskan Santoso alias Abu Wardah dan Muhtar alias Kahar.